Rumah sakit aja, Bu, rumah sakit.
Isak tangis ibu korban tak terbendung saat melihat anaknya yang tewas.
Dievakuasi petugas ke ambulans pada Selasa siang.
Anaknya ditemukan tewas oleh warga Kelurahan Air Raja.
Kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Dalam kondisi berselimut di dalam kamar sebuah rumah di Jalan WR Supratman.
Sementara orang tuanya sudah 3 hari mencari.
Korban merupakan seorang pekerja kafe.
Selama kafe tidak dibuka akibat sepi pelanggan.
Korban diizinkan tinggal di rumah pemilik kafe.
Jadi tadi kami ada 4 orang masuk ke atas. Ke atas.
Teman-teman yang lain tadi lihat dia tidur di selimutin selimut pink.
Dan katanya ada yang lihat darah.
Begitu melihat darah, kita nggak jadi langsung turun semua gitu.
Sempat ngelihat kondisi?
Jadi kalau yang kejadian kita karena jaraknya ada hampir 1,5 meter.
Korban merupakan seorang janda anak empat yang berasal dari Gunung Kijang, Kabupaten Bintan.
Menurut polisi, ada dugaan korban pembunuhan karena ada luka memar di bagian leher korban.
Dugaan sementara kita penemuan mayat ini ada tindak pidana pembunuhan ya.
Tapi kita masih dalami motifnya apa.
Cuman setidaknya kita.
Mendapatkan petunjuk mengarah ke pelakunya.
Dan saat ini kita lagi meriksa saksi, kemudian untuk mencari keberadaan dugaan pelaku ya.
Untuk kepentingan penyelidikan, jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Raja Ahmad Tabib Provinsi Kepulauan Riau sebelum dimakamkan.
Arpandi, Kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.